Niat hati ingin melahirkan anak kedua di kampung halaman.
Seorang pemudik melahirkan secara darurat di ruas jalan tol Cipularang Purwakarta,
Ibu yang hendak pulang kampung dari Tangerang menuju Pangandaran ini.
Melahirkan di dalam mobil dibantu petugas kepolisian yang tengah berjaga.
Beginilah kondisi bayi dari Fitri Wulandari 30 tahun.
Warga Ciamis setelah dilahirkan secara darurat di ruas jalan tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat.
Fitri yang mudik beserta keluarga dari Tangerang menuju Pangandaran via Tol Cipularang ini.
Melahirkan di dalam mobil dibantu oleh petugas kepolisian Senin dini hari.
Kini ibu dan putri cantiknya itu dalam perawatan tim medis Rumah Sakit Umum Daerah Bayu Asih Purwakarta.
Sebelumnya, bayi Fitri diperkirakan akan lahir satu minggu setelah Lebaran.
Sehingga pihak keluarga menginginkan.
Ia melahirkan di kampung halaman.
Namun di tengah perjalanan, Fitri, istri dari Haryanto 35 tahun ini merasakan mules yang tak terkira.
Pihak keluarga langsung membawa Fitri ke res area kilometer 82.
Tepatnya di wilayah Sukatani, Purwakarta.
Saya langsung ngecek, ternyata bukan mau melahirkan, udah lahir.
Saya ambil alih, saya langsung bawa mobilnya dengan pikiran yang penting saya bisa menyelamatkan bayi sama ibunya.
Kini, ibu dan bayi masih dalam perawatan tim medis rumah sakit dan dinyatakan dalam kondisi

Rencananya keluarga akan pulang setelah masa pemulihan.
Dian Firmansyah, Purwakarta.